Kalian lihat kan itu bapaknya si Topan yang pembohong sama Topan yang pembohong itu. Ternyata, oh ternyata mereka pembohong. Benar itu. Itu tak boleh terjadi. Sungguh.
Yang di depan tadi? Iya, yang lewat. Kalau nggak ruang guru dia pada.
Aula. Oh, ke sana? Iya. Oh, gitu. Hei, menyelonong gue, kagak ngindain kita security zaman now. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Satpam, yang dua orang itu siapa sih? Ini itu pengakunya sama saya. Itu dia pengen beli pesantren Kunanta. Mau beli pesantren.
Iya, dia kata ini pesantren mau dijadiin.
Begitu. Woi, kita udah dapat informasi, woi. Udah dapat informasi. Si bos pasti seneng. Ayo kita ke si bos. Pak Satpam, tolong anterin saya ketemu Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan. Ya.
Bisa itu mah, tenang aja.
Ya Allah, anterin saya sekarang.
Aduh, mana berantakan lagi ini.
Aduh, ntar diomelin sama Siti, mana bawel lagi di orangnya.
Tapi mohon maaf kalau misalnya Positi tersinggung.
Anak-anak akhir-akhir ini dikasih makan yang aneh-aneh gitu nggak, Mpok?
Atau mereka pernah komplain tentang makanan gitu?
Anak-anak juga makan pada biasa-biasa aja.
Saya juga masak.
Ya emang masak itu lagi, itu lagi.
Kagak, nggak yang macem-macem.
Positi kalau masak sendirian aja.
Ya kadang-kadang saya masak sendiri.
Kalau ada pade ya suka dibantuin sama dia.
kalau pas satam lagi ya suka dibantuin sama dia
kalau pas satam lagi ya suka dibantuin sama dia

Bantuin, bantuin ngapain ya?
Aduh. Ya Allah, apaan tuh?
Apaan?
eh apaan tuh
Allahu Akbar.
Pak De.
Iya.
Ya Allah.
Pakde.
Positi kirain siapa?
Siti kaget.
Berasa kangen positif. Eh. Cep.
Kalau ninggalin dapur.
Lah, ngapa nyuruhnya saya?
Kompor memang hidup sendiri.
Suruh aja dia mati sendiri.
Ini kalau kompor gak dimatiin.
Minyak kering meleduk.
Hah?
Pondok mau jadi apaan?
Pelajaran buat mpok.
Telitilah dalam bekerja.
Udah kayak kambing.
ya allah sabarnya pade ya
Allah, sabar ya Pak De.

Oke.
Kalian kalau disuruh pulang.
Sama orang tua kalian.
Jangan mau ya.
Kita harus tetap berada.
Di pesantren.
Nah, semangat ya kawan-kawan, setuju?
Kau itu Haikal.
Kau tahu ini lagi keadaan darurat.
Maaf Butet, maaf Butet.
Kita yang nggak sengaja.
Sekarang ini juga keadaan darurat.
Darurat gimana maksudnya?
Maksudnya sekarang kita harus cari Popan.
Alvan, kok cari topan?
Supaya kita nggak diajak pulang.
Kita harus cari si Topan.
Kita ngomong si Topan harus jujur.
Tentang keracunan makanan Kunanta.
Kita harus kembalikan Kunanta.
Oh, jadi begitu kau.
Kalau begitu kawan-kawan.
Nanti kita akan menyebar untuk mencari si Topan ya, kawan-kawan.
Ya, ayo kita cari si Topan.
Kita cari coklat.
Kita cari tomat.
Ya, bantai, bantai, bantai.
Begini bapak-bapak dan ibu semuanya.
Saya paham dengan kondisi Bapak dan Ibu semuanya.
Sebagai orang tua tentunya sangat mengkhawatirkan kondisi anak-anak kita.
Ah, terus gimana ini Pak Ustadz?
Katanya ngajak ngobrol, tapi muter-muter kayak begini.
Pak, sabar, sabar dulu, Pak.
Insya Allah semua permasalahan kita selesaikan dengan musyawarah.
Dengan kepala dingin.
Ingat, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita untuk bermusyawarah dalam segala urusan.
Kata Allah dalam surat Ali Imran ayat 159.
Kalau kita sudah musyawarah.
Maka kita semuanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kami dari pihak pesantren Kunanta mohon minta waktu.
Agar kami bisa menyelidiki sumber racun dari makanan itu.
Jadi begini, Pak.
Kalau memang misalnya makanan di pondok pesantren Kunanta ini beracun.
Atau katakanlah tidak higienis.
Harusnya kena efeknya itu bukan cuma angin aja.
Maksud saya bukan cuma topan aja.
Tapi seluruh santri.
Mungkin saja angin itu, maksud saya topan itu mungkin jajan sembarangan kali.
Di pinggir sungai.
Itu kan bisa aja, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bukannya saya lancang nih.
Tapi menurut saya.
Kasih kesempatan dulu untuk semua pengurus Kunanta.
Untuk menyelesaikan masalah ini, Pak.
Bapak mau sekongkol sama mereka?
Apa Bapak pengajar di sini?
Saya bukan pengajar di sini, Pak.
Cuman anak saya belajar di sini.
Kalau saya sih tukang warung di depan tuh.
Tapi kenapa Bapak nggak belain para ustadz?
Kenapa Bapak mukul perut saya?
Justru itu, Pak.
Saya percaya sama pengajar di Kunanta ini.
Makanya anak saya juga si Lilis sampai mondok di sini.
Sama seperti anak ibu-ibu, bapak-bapak.
Makanya kita harus dengan kepala dingin dan emosi, Pak.
Kalau begitu kami beri kesempatan untuk menyelesaikan masalah ini.
Karena baru pertama kali kejadian di sini.
Bagaimana bapak-bapak, ibu-ibu?
Semua masalah itu harus dengan kepala dingin.
Dipikir dua kali.
Gak boleh emosi, Pak.
Mata harus ditutup.
Bukan bilang atuh jangan.
Kaliannya aja yang nggak lihat topan di sini. Ah.
Begitu.
Kebetulan ada bapaknya si Topan.
Gimana, Pak? Beres?
Ah, beres atuh, Kang.
Pokoknya tugas sudah diselesaikan dengan baik.
Terus bayarannya gimana, Kang?
Bapak Topan, ke depannya si bos itu.
Ada di depan pesantren.
Si bos ada di depan.
Tenang aja, pasti dikasih.
Ada apa sih, Bos?
Bilang dong.
Tadi.
Kalian lihat kan?
Itu bapaknya si Topan yang pembohong.
Sama Topan yang pembohong itu.
Ternyata, oh ternyata.
Mereka pembohong.
Itu tak boleh terjadi.
Itu ada anak-anak santri itu.
Woi, jangan-jangan denger mereka.
Kan kita udah ketahuan.
Alamak, banyak topan.
Kita udah ketahuan, mereka udah ngeliat kita.

Jangan nanya kejar, jangan.
Ya kejar atuh.
Kenapa nggak lari dari tadi?
Kita nggak boleh lari.